Hari ini sebetulnya bahwa pertama kita meminta salinan BAP.
Nah, alhamdulillah secara permohonan kita sudah diterima.
Cuman untuk salinannya memang tidak bisa diberikan malam ini.
Karena harus ada disposisi dulu dari pimpinan.
Kemudian waktunya juga memang kebetulan ini kan sudah di luar jam dinas begitu ya.
Kemudian yang kedua ada perubahan surat kuasa dan penambahan.
Jadi perubahannya itu karena adanya penambahan.
Penambahan yang jumlahnya tadinya kecil menjadi membesar, membengkak jumlah daripada.
Penerima kuasa atau PH yang akan mendampingi daripada calon klien kami.
Nah, itu pun dilaksanakannya insya Allah besok.
Jadi kami mungkin besok perwakilan dari kami.
Beberapa orang saja datang ke Takti untuk meminta tanda tangan daripada calon klien kami.
Setelah ditandatangan maka resmilah dia menjadi calon menjadi klien kami.
Kemudian yang selanjutnya apa tadi, Pak? Penangguhan. Penangguhan.
Penangguhan penahanan itu karena merupakan hak daripada tersangka begitu ya.
Maka kita punya hak untuk mengajukan penangguhan penahanan.
Dan itu pun akan diajukan besok.
Jadi hari ini kita sudah berbicara banyak dengan pihak yang berwenang.
Mekanismenya seperti apa itu sudah disampaikan.
Oke, kalau boleh tahu ini tadi ada tambahan tim kuasa hukum atau tambahan pengacara.
Yang akan membela Pegi ini kalau boleh tahu jumlahnya total keseluruhan jadi berapa ya, Pak?
Kurang lebih 60 ya, 64 orang. 60, 64.
Itu pun masih kemungkinan besar masih bertambah.
Jadi ini menunjukkan bahwa memang antusias dari rekan-rekan semua ini sangat tinggi.
Sangat tinggi dan peduli terhadap kasus yang berkembang ini.
Alasannya Pak untuk penangguhan sendiri kenapa? Karena emang Pegi tidak bersalah kemarin mengaku atau gimana Pak?
Begini aja, nanti itu semua kita akan memberikan penjelasan setelah ada penjelasan dari pihak yang berwenang tentang dikabulkan atau tidak dikabulkannya permohonan kami.
Jadi biar kami tidak salah menyampaikan, biar ini semua.
Besok jam berapa, Pak? Kira-kira perwakilan? Kurang lebih dari jam 8 sampai jam 2 lah. Ya.
Lah ya. Itu saja sementara. Terima kasih rekan.
Rekan, sekali lagi kami atas nama rekan-rekan tim pengacara ini memohon maaf kalau rekan-rekan semua dari media menunggu begitu lama. Terima kasih.
Saya pembicara Muhtar Effendi, kemudian Bapak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.